Di tengah pandemi COVID-19. Pemerintah memastikan data pengguna aman, namun masyarakat khawatir data pribadi mereka rentan disalahgunakan.
Kepala Pusat Data dan Informasi Kemenkes Anas Maruf menyatakan.
Data keamanan yang diduga bocor itu merupakan data rekanan atau vendor aplikasi e-hack.
Namun ia tidak menyebutkan dari mana data milik vendor itu berasal.
Kementerian Kesehatan memastikan bahwa data masyarakat.
Yang ada dalam sistem elektronik.
Tidak bocor dan dalam perlindungan.
Data masyarakat yang ada di dalam EHAC.
Tidak mengalir ke platform mitra.
Sedangkan data masyarakat yang ada pada platform mitra.
Adalah menjadi tanggung jawab penyelenggara sistem elektronik.
Ketidakkepercayaan.
Publik terhadap pemerintah terhadap jaminan keamanan data.
Terbukti dalam sejumlah kasus kebocoran data yang pernah terjadi.
Seperti data BPJS, KPU, hingga data pada layanan e-commerce.
Pendiri Ethical Hacker Indonesia dan praktisi keamanan cyber,
Teguh Aprianto menilai.
Seharusnya kementerian dan lembaga menerapkan enkripsi.
Untuk mengamankan data warga agar tak mudah dibobol oleh peretas.
Sesuai surat edaran Kominfo.
Nomor 3 Tahun 2000.
Pemerintah Republik Indonesia dan PT Telekomunikasi Indonesia Telkom. Pembatasan tanggung jawab.
Tidak bertanggung jawab atas setiap kerugian yang timbul.
Yang diakibatkan karena adanya pelanggaran atau akses tidak sah terhadap Peduli Lindungi.
Nah, termasuk namun tidak terbatas pada hal-hal.
Ataupun fitur yang terdapat dalam PeduliLindungi yang dilakukan oleh pengguna.
Dengan cara yang bertentangan dengan ketentuan ini.
Maupun ketentuan hukum yang berlaku di wilayah Republik Indonesia.
Masyarakat diimbau untuk berhati-hati jika pernah mengunduh aplikasi e-hack.
Milik Kementerian Kesehatan.
Syarat dan ketentuan yang tertera pada aplikasi itu menyebutkan.
Pemerintah tak bertanggung jawab apabila terjadi kebocoran data. Tim Liputan CNN Indonesia.